Gak baik nganterin perintah malam hari. Gue setuju. Ini akibat yang kita
Semua nih. Iya, gua ngerti, gua ngerti.
Tapi yang bikin gua bingung, masa tiba-tiba keranda itu bisa hilang?
Dan kembali ke tempat semula. Ada bahaya. Ayo buruan. Deno, ayo buruan. Deno. Deno. Cepetan, Deno.
sampai jumpa di video selanjutnya

Kalian capek sekali. Ayo masuk. Kita ngobrol di dalam saja ya. Ayo.
Benar, Bi. Kami mau kawin lari. Karena Ibu Keti tidak setuju dengan hubungan.
Terus kenapa tampang kalian kacau begini? Seperti ada sesuatu yang baru.
Saja menimpa kalian. Waktu kami mau ke sini, kami menabrak keranda mayat. Keranda mayat? Terus? Keranda itu hancur, Bi. Setelah kejadian itu,
Kami berdua jadi kacau. Tadi sebetulnya kami sudah.
Sampai ke sini. Tapi ternyata itu rumah hantu. Ya ampun, Dino. Terus gimana caranya?
Kalian bisa selamat sampai di sini. Iya, Bu. Untungnya.
Berhasil kabur. Tapi saat kami pergi, keranda mayat itu terus mengejar kami.
Wah, berisik banget sih ini. Wah, apa sih? Mabok, mabok. Itu lihat, itu tuh, itu tuh, tuh, tuh, tuh. Betul kan? Apa aku bilang? Gak baik nganterin kerenda.
Malam hari. Gue setuju. Ini akibat yang kita dapat nih semua nih.
Gua ngerti, gua ngerti. Tapi yang bikin gua bingung, masa tiba-tiba keranda itu bisa hilang dan kembali ke
Bekas orang bunuh diri tadi. Pak Lurah, tolong saya. Tolong carikan Keti anak saya, Pak. Tenang, Ibu. Ibu nggak usah khawatir. Biar Keti kami yang
Pak, saya benar-benar kehilangan Kathy. Kathy adalah satu-satunya anak saya, Pak. Saya paham dan mengerti, Bu. Sebaiknya Ibu berdoa saja. Mudah-mudahan Kathy secepatnya kita temukan. Deal, Dul.
Kalian harus cari Kathy sampai ke pelosok-pelosok desa. Andaikan belum.

Apa yang terjadi? Keranda mayat yang
Keranda keramat. Keranda mayat itu menuntut balas pada kalian. Daeng Sindurung, apa yang harus mereka lakukan agar keranda mayat itu tidak menuntut balas? Ada sebuah
Syarat agar keduanya tidak dikejar karena.
Tidur di dalam keranda mayat itu pada malam hari. Tidur di keranda.
Kalau itu tidak dilaksanakan.
Maka sampai kapan pun keranda mayat.
Itu akan terus mengejar kalian. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bu. Assalamualaikum. Sore, Bu. Pak, bagaimana anak saya Kathy? Apa udah ketemu? Maaf, Bu. Kami belum bisa menemukan.

Saya akan tenang kalau nasib anak saya Kathy aja belum jelas? Saya akan ke
Ayo, Pak. Ayo. Iya. Semua gara-gara kamu. Kamu yang salah. Jelas emang kamu yang salah. Ini semua terjadi gara-gara kamu. Bukannya kamu juga setuju kalau kita akan kabur dan bikin tempat lain?
Memang aku yang paksa kamu.
Kalau kamu nggak aku paksa, kita berdua pasti nggak akan menikah.
Sekarang terserah kamu deh.
Tapi yang pasti aku nggak mau tidur di keranda mayat itu.
Kamu ngerti dong.
Ini bukan hanya keselamatanku, tapi juga keselamatan kamu.
Tapi aku nggak mau mati.
Masih mau hidup.
Kamu masih ingat kan?
Apa yang dikatakan Dayang Sindur?
Kathy.
Kita tidak melakukan.
Ritual itu, maka
Mengejar kita untuk
Pak, tunggu bentar, Pak.
Maaf Pak, mau tanya.
Di desa ini keranda mayatnya.
Simpan di mana ya, Pak?
Untuk apa kalian cari keranda mayit?